Mira, ini kita salah jalan ya?
Ini kok nggak ada sih?
apa harus sebelah kiri ya
Yaudah kalau nggak aku muter aja nih sekarang ya.
Ya udah cepet yuk.
Ini kok gak ada juga sih?
Ke mana sih mobilnya?
Rizky kebakaran. Lo tau dari mana? Iya. Terima kasih ya udah.
Mas tahu. Man! Arman! Man! Arman! Iya, Non. Kenapa, Non? Ada kabar buruk, Man.
Rumahnya Rizky kebakaran, Man. Ada apa? Rumah Rizky kebakaran, mah.
Non tahu dari mana?
Kamu tahu Ella kan, Man?
Yang satu jurusan sama aku.
Nah, dia itu rumahnya deketan sama rumahnya Rizky.
Dan kata dia rumahnya Rizky kebakaran, Man.
Aku khawatir banget, Man.
Gimana kalau Rizky terjebak di dalam, Man?
Itu kejadiannya kapan, Non?
Tadi aku baru ketemu Rizky loh.
Belum lama, Man.
Ya mungkin aja pas kamu ketemu sama dia.
Dia masih perjalanan pulang.
Dan waktu dia nyampe rumahnya baru aja kebakaran.
Man, aku khawatir banget.
Aku takut kalau keadaannya kenapa-napa, Man.
Mendingan sekarang kita ke rumahnya ya, yuk.
Mesya, kamu ini bagaimana sih?
Si Zahira sekarang itu lagi di atas angin.
Dia tuh seneng.
Karena ternyata dia terbukti jadi anaknya papa.
Masa sekarang kamu membiarkan Zahira
Senang lagi karena dia bisa dekat dengan Rizky.
Paling tidak kamu tuh harus maju.
Jangan sampai kalah pamor sama si Zahira.
Mesya pergi dulu ya, Ma.
Untuk ketemu juga sama orang yang benar.
Dan bisa dimintai tolong untuk mengisi bensin.
Bisa-bisa saya ini terjebak lebih lama lagi bersama si pincang brengsek itu.
Kamu juga Arman.
Kamu harus saya tegur.
Mobil saya tadi kehabisan bensin, kamu tidak perhatikan.
Tadi saya mogok di jalan, tahu kamu?
Negor Armando nanti aja dong, Pa.
Zahira sama Arman lagi buru-buru, Pa.
Memangnya mau ke mana kalian?
Kata temannya Zahira, rumahnya Rizky kebakaran, Pak.
Sudahlah, kalian berdua tidak usah ke sana. Buat apa sih?
Tapi Zaira khawatir, Pak, sama Rizky.
Kalau misalnya Rizky dan Tante Leni kenapa-napa gimana, Pa?
Zaira, buat apa kamu mikirin mereka?
Kamu ingatkan apa yang Bu Leni lakukan terhadap Papa waktu di penjara waktu itu?
Biarkan mereka urus masalah mereka sendiri.
Lagi pula kalau kamu ke sana, kamu bisa buat apa sih?
Nanti malah kenapa-napa.
Sama kamu. Iya, Pak, Zaira tahu, Pak.
Zaira tahu kalau kelakuan Tante Leni terhadap Papa itu udah kelewatan.
Tapi sekarang kondisinya beda, Pa.
Mereka berada dalam kesulitan, Pak.
Bagaimanapun Papa juga kenal sama mereka.
Dan Rizky teman kuliah Zahira, Pa.
Rizky cowok yang Zaira suka.
Izinkan Zahira pergi ya, Pak.
Zaira khawatir sama keadaan Rizky, Pa.
Ya sudahlah.
Kalau kamu maunya begitu.
Kamu jaga dan awasi Zahira, ya.
Jaga dia hati-hati jangan sampai terluka.
Apalagi masuk ke dalam rumah yang sedang terbakar itu.
Menolong Rizky dan ibunya. Ya.
Jangan sampai kayak gitu.
Yaudah.
Kita pergi dulu ya, Pa.
Kok tumben Papa nggak pakai jepit dasi, Pak?
Jangan-jangan lepas waktu ribut sama Bu Leni tadi.
Tadi kan dia pegang baju saya dan dasi saya.
Saya tidak akan melepaskan tangan saya dari Pak Prabu.
Itu harus merendahkan harga diri saya.
Mungkin gak sengaja ketarik Bu Leni juga tadi.
Sudah, biarkan saja ini.
Cuma jepit dasi.
Kita pergi dulu ya, Pa.
Mama yang suruh supaya Mesya ikut.
Udah sana pergi, Gi.
Aku pergi dulu ya, Pak.
Ini kita salah jalan ya?
Ini kok nggak ada sih?
Apa harus sebelah kiri ya?
Yaudah kalau nggak aku muter aja nih sekarang ya.

Sih mobilnya? Ini buntu, Ki.
Mama kamu mana mungkin.

Lagian kan rumahnya kan kebakaran, jadi harus banyak yang diberesin kan?
Semoga sampai rumah udah kabar tentang mama.
Man, rumahnya Rizky hancur banget, Man.
Wah, parah juga ya api di sini. Kira-kira ada yang selamat nggak?
Tadi ada yang jebak di sini. Cuma pada saat keluar, panas sekali.
Sampai-sampai badannya gosong.
Waduh, nggak tahu deh dia selamat apa enggak.
Tapi untungnya dia dibawa lari ke rumah sakit.
Kalau tiba-tiba yang terjebak di dalam itu Rizky atau mamanya gimana, Man?
Kita harus masuk, Man. Kita harus bantuin mereka, Man.
Aduh, udah deh, gak usah sok perhatian kayak gitu.
Lagian juga siapa pun yang kejebak di kebakaran itu pasti nggak akan selamat.
Kecil banget kemungkinannya untuk selamat.
Bisa aja kan yang terjebak itu Rizky atau mamahnya.
Kita harus bantuin mereka, Kak. Ayo.
Nanti kalau tiba-tiba ada yang runtuh gimana, Non?
Syukurlah kamu gak apa-apa. Aku lega banget liat kamu kayak gini, Ki.
Cari kesempatan aja.
Jangan sebut-sebut dia sebagai cewek murahan, apalagi depan aku.
Eh, gue mau ngomong dia cewek murahan, cewek rendahan, atau apalah itu.
Emang ada hubungannya sama lo?
Gak suka, gak terima.
Kamu itu kan orang terhormat, masa ngomongnya kayak gitu sih?
Kenapa sih kamu?
Kamu iri gara-gara gak bisa megang Rizky.
Lo semua bisa nggak sih? Nggak buat gue tambah pusing?
Gue udah pusing banget tau gak?
Sekarang nyokap gue lagi keadaannya parah.
Dan gue nggak tahu di mana.
Ki, jadi yang terjebak tadi itu mama kamu, Ki?
Lu belum tahu.
Bukannya tadi lu yang nganterin dia ke rumah sakit?
Man, mamanya Rizky tuh dibawa sama seorang laki-laki pas tadi kebakaran.
Dan sekarang nggak tahu di mana.
Loh, emang yang bawa dia pergi siapa?
Mendingan semua tolong pulang ya.
langsari tuh dari tadi kepikiran banget tau nggak
Makanya dia ke sini.
Yang nyuruh datang siapa?
Man, udah lah, Man.
Zahira, aku minta maaf banget ya soal Rizky.
Jangan dimasukin ke hati omongannya dia tadi.
Dia pasti lagi pusing banget gara-gara mamanya nggak ada.
Tapi kalau keadaannya nggak kayak gini, dia pasti juga akan berterima kasih banget.
Karena kamu udah perhatian sama dia.
Amir, kamu mau barengan sama kita?
Nggak usah, Ra, makasih. Aku harus ngurus mobil.
Ya Allah, selama ini aku memang bukan seorang anak yang baik.
Aku sering melawan mama.
Aku sering kasar.
Aku juga jarang berdoa buat mama.
Tapi kali ini ya Allah, doaku ini sepenuhnya hanya untuk Mama.
Aku mohon tolong selamatkan Mama ya Allah.
Aku mohon diberi kesempatan lagi untuk bertemu sama Mama.
Supaya aku bisa minta maaf.
Supaya aku bisa bilang menyesal atas sikap aku selama ini.
Dan yang paling penting ya Allah, aku bisa menjadi anak yang lebih baik untuk mama.
Aku mohon ya Allah, lindungilah Mama di mana pun dia berada saat ini ya Allah.
Maaf, aku nggak mau ganggu, aku cuma pengen pamit doang, aku pengen pulang.
Aku tahu gimana perasaan kamu sekarang, Ki.
Jadi Allah pasti akan mendengar isi hati kamu, Ki.
Dalam hati kamu pasti kamu berdoa buat mama kamu kan?
Dan Allah pasti akan nyampein semua doa kamu buat mama kamu sekarang.
Karena keyakinan kamu juga akan bikin mama kamu kuat.
Amira, kamu jangan marah ya.
Kamu jangan protes.
Karena yang aku butuh cuma ini.
Kamu. Maaf ya.
Mama kamu. Makasih ya.
Sampai jumpa.